Sementara itu warganet digegerkan dengan sebuah video viral seorang bocah.
Yang mengemudikan sebuah truk kontainer di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Dalam percakapan dengan perekam video,
Bocah yang mengaku berusia 12 tahun itu sedang dalam perjalanan menuju Tasikmalaya, Jawa Barat.
Dalam keterangan polisi, diketahui sang bocah menggantikan sopir asli yang ternyata pamannya.
Yang tengah tidur di dalam truk.
Video yang viral di media sosial itu diketahui terjadi 6 bulan lalu. Awalnya dikemudikan oleh saudara H, umur 33 tahun. Kemudian setibanya di kilometer 12 arah ke Cikampek, kendaraan karena si H ini merasa ngantuk.
Kemudian berhenti dan digantikan oleh si anak yang kebetulan adalah keponakannya.
Yang ikut di dalam mobil tersebut.
Kepolisian daerah Metro Jaya kini sudah menahan truk yang diketahui milik sebuah perusahaan kelapa sawit tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.